Kios-kios kue kering di Pasar Balimester Jatinegara, Jakarta Timur Selasa siang dipadati.
Pembeli yang didominasi ibu-ibu. Tak peduli jarak yang berdekatan, ibu-ibu ini antusias.
Belanja kue kering untuk disajikan saat Idul Fitri nanti. Ini, Bu, udah sejak dahulu emang belanja.
Di sini kenapa, Bu? Dulu, dari dulu di sini. Ya enak aja. Kalau masalah harganya kan agak miring-miring. Hmm. Oh, tapi untuk tahun ini harganya ada peningkatan nggak menurut Ibu sebagai pembeli? Ada naik, kadang kadang.
Naik, kadang turun. Kadang turun. Pedagang kue kering mengaku jumlah pembeli kue kering tahun ini lebih
Banyak daripada tahun lalu. Ya nggak banyak sih, tapi pasti ada peningkatannya. Peningkatannya ada, tapi kalau untuk pembeli
Sendiri semakin banyak daripada tahun lalu. Alhamdulillah sih daripada kemarin mah. Ya mudah-mudahan aja.
Makin meningkat ya. Iya, yang lalu-lalu biarlah berlalu.